Sebuah langgam politik tengah dimainkan oleh PDI Perjuangan dalam pemilihan nama yang akan mereka rekomendasikan sebagai calon wali kota Surabaya.
PDI Perjuangan mungkin juga tengah memainkan element of surprise atau elemen kejutan.
Di mana mereka membiarkan setiap spekulasi dan juga perhatian masyarakat tertuju pada mereka hingga akhirnya rekomendasi itu diumumkan.
Apakah penundaan demi penundaan pengumuman rekomendasi ini adalah bagian dari strategi politik partai pemenang pemilu di Surabaya ini?
Atau adalah bagian dari intrik yang belum selesai di internal PDI Perjuangan?
Begitu pentingnya Pilkada Surabaya, memaksa tiga elit PDI Perjuangan harus datang ke Surabaya untuk berkonsolidasi.
Hasto Kristiyanto, Sekjen DPP PDI Perjuangan mengatakan, agenda ini adalah untuk konsolidasi kader menghadapi pilkada di Jawa Timur.
Terutama kota Surabaya.
Elit yang lain, Djarot Saiful Hidayat juga menolak anggapan adanya faksi-faksi di PDI Perjuangan di Pilkada Surabaya.
Rekomendasi menurut Djarot merupakan hak Ketua Umum Megawati Soekarno Putri dan kader wajib mematuhi rekomendasi itu.
Benar sempat ada tarik ulur, Pak, Surabaya.
Nggak ada, nggak ada.
Semua kewenangan ya itu sudah ada di tangan Ibu Ketua Umum yang mempunyai hak prerogatif.
Sesuai dengan hasil keputusan Kongres.
Makanya yang sabar dulu, tunggu sebentar aja kenapa sih?
Tetapi menurut Awang Darmawan, pengamat politik Universitas Negeri Surabaya,
Belum diumumkannya rekomendasi Wali Kota Surabaya oleh PDI Perjuangan adalah efek perseteruan diam-diam.
Keduanya menurut Awang juga memiliki faksi sendiri yang saling bersaing.
Risma sudah mafhum diketahui menginginkan Eri Cahyadi, seorang pegawai negeri sipil Kepala Bapeko Surabaya.
Sementara arus bawah mendukung Wisnu, seorang kader asli PDI Perjuangan.
Risma yang punya hubungan dekat dengan ketua umum memiliki akses langsung pada Megawati.
Dan membuat Megawati dalam posisi dilematis untuk segera mengumumkan pilihannya.
Saya membaca memang sebenarnya sampai minggu ini juga sebenarnya faksi itu masih melakukan proses komunikasi.
Dan itu akhirnya menjadi apa ya?
Memperkuat bahwa sebenarnya Ketum PDIP Megawati masih mempertimbangkan proses-proses komunikasi.
Yang ada di faksi-faksi di internal DPC Surabaya itu sendiri.
Wisnu Sakti Buwana sebagai salah satu kandidat kuat tidak mau menanggapi lambatnya pengumuman rekomendasi ini.
Ya, saya tidak menanggapi apa-apa karena saya sudah tidak punya kewenangan di titik itu.
Hari ini udah kewenangannya ada di Ibu Ketua Umum.
Jadi kita tunggu saja pengumumannya. Yang penting tadi.
Kesiapan yang disampaikan Pak Sekjen sesuai pesan Ibu Ketua Umum bahwa mesin partai siap untuk mengamankan.
Dan memenangkan keputusan apa pun yang nanti disampaikan.
Menurut pengamat politik Universitas Airlangga Hari Fitrianto, penundaan pengumuman rekomendasi
Menunjukkan PDI Perjuangan memainkan langkah politik yang cerdas.
Semua spekulasi sengaja dibiarkan agar semua perhatian media dan masyarakat tetap tertuju pada calon dari PDIP.
Termasuk membiarkan wacana mengusung cucu Bung Karno, Putri Guntur Soekarno.
Sebagai calon wali kota Surabaya.
Ya, PDI Perjuangan selalu memiliki strategi yang ini ya, sifat lokalitas politiknya cukup kuat.
Sehingga dengan permainan tempo PDI Perjuangan bisa buying time sekaligus juga mengarahkan semua kacamata media.
Kacamata masyarakat kepada PDI Perjuangan.
Di sisi lain memang terkesan PDI Perjuangan sangat lambat.
Namun kalau kita baca sebagai strategi komunikasi politik, itu langkah yang sangat rasional.
PDI Perjuangan pemilihnya itu adalah pemilih yang cukup solid, bukan pemilih yang cair.
Siapa pun nama yang akan diusung sebagai calon wali kota Surabaya, PDI Perjuangan kemungkinan akan bertarung sendirian.
Delapan partai di Surabaya yang lain sudah berkoalisi untuk mengusung Mahfud Arifin, mantan Kapolda Jawa Timur.
Yang juga mantan Ketua Tim Pemenangan Jokowi Ma'ruf Jawa Timur.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya.